Kita awali After 10 dari informasi di mana ratusan warga Tambora, Jakarta Barat berdesakan untuk mendapatkan paket sembako dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Namun tanpa alasan yang jelas, acara pembagian sembako tersebut tiba-tiba dibatalkan.
Antrean panjang untuk mendapatkan sembako ini terjadi di Jalan Raya Latumenten, Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat, Rabu sore.
Antrean panjang warga bahkan menyebabkan kemacetan panjang.
Petugas kesulitan untuk menertibkan kerumunan warga agar menjaga jarak aman.
Namun entah kenapa tiba-tiba acara pembagian sembako pun dibatalkan.
Warga kecewa karena mereka sudah lama menunggu dan sangat berharap mendapatkan bantuan.
Banyak dari mereka yang mengaku tidak mempunyai penghasilan dan keluarga mereka kelaparan.
pertama di jalan raya latu menten jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora jembatan besi tambora